Seorang pasien yang diduga terpapar COVID-19 mengamuk di lobi instalasi gawat darurat RSUD Pasar Minggu, Jakarta Selatan, Selasa 22 Juni lalu.
Dalam rekaman video amatir yang diunggah ke akun media sosial, sejumlah petugas berusaha menenangkan pasien yang belum diketahui identitasnya ini.
Hingga saat ini RSUD Pasar Minggu belum memberikan keterangan terkait peristiwa tersebut.
Pasca kejadian, dua petugas keamanan yang turut mengamankan pasien mengamuk dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Diduga mereka tertular dari pasien yang sedang marah tersebut.
Dikarenakan kondisi RSUD Pasar Minggu saat ini sudah penuh kamarnya, tidak ada tempat lagi.
Dan saat itu masuk pasien yang positif COVID, terus ditampung untuk sementara.
Mereka mengamuk karena mereka menginginkan adanya kamar dengan segera. Ya, Bapak tolong sampaikan kalau berakhir.
Lain lagi yang dilakukan seorang pengendara sepeda motor ketika terjaring razia masker di Jalan Tanah Abang 1, Gambir, Jakarta Pusat pada Rabu sore.
Selain menolak sanksi sosial yang diberikan anggota Satpol PP Kecamatan Gambir, pria bernama Yusuf ini bahkan sesumbar jika pandemi COVID-19 telah berakhir.
Ia juga meminta pemerintah untuk tidak lagi membohongi rakyat.
Atas nama warga Projo Enclek, Jakarta.
Namanya siapa, Pak?
Menyatakan COVID itu sudah berakhir sebetulnya.
Tinggal di mana, Pak?
betul juga yang selek
Jadi sebetulnya di luar negeri sana juga sudah selesai beres.
Kita mau sampai kapan, mau terus ada perpanjang COVID.
Untuk menghindari keributan, Satpol PP terpaksa melepaskan Yusuf dan mempersilahkan melanjutkan perjalanan tanpa mengenakan masker.
Si pelanggar tersebut kita bawa ke meja.
Kita jelaskan perihal apa yang sebenarnya terjadi dan kenapa dia diberhentikan oleh kita.
Tetap dia nggak terima dengan alasan dia tidak percaya dengan COVID.
Dia memang menolak untuk diberikan sanksi, mau itu denda atau sosial, dia tetap menolak.
Cuma daripada kita bersih tegang, dilihat masyarakat juga tidak baik, akhirnya kita lepas.
Satpol PP Kecamatan Gambir telah membuat laporan ke kecamatan dan kepolisian terkait pernyataan Yusuf yang dinilai bisa memicu keresahan di tengah masyarakat. Menindaklanjuti.
Laporan ini, kepolisian sedang mencari keberadaan Yusuf untuk dimintai keterangan.